Lu udah terima apa belum? Ya elah, Ki, Ki, ih.
Kirimin buatnya sama Babe di rumah. Ya syukur, tapi lu jangan manggil Aki dong, panggil aja.
Baru kalung, ntar mobil.
Kayak nono, lihat no. Lu bisa jalan-jalan melihat Monas apa segala.
Macem, ya. Udah dulu ngobrolnya, ntar kita sambung lagi sayang ya. Ji, tadi tuh ibu jalan.
Teh habisin dulu makannya. Jangan begitu. Ah, makan udah.
Apal. Harus membuat kain, kain yang halus.
Kayak orang dulu aja ngobrol pakai surat. Untuk apa kau hidangkan aku cinta yang kalut, sementara tanganmu telah.
Baca surat kepedesan.
Makan apa ya waktu Abdi bunting waktu itu?
Itu pedas banget nih itu.
Aku juga kangen.
Pok, pok, pok, pok, pok.
Hari ini gaya banget, Bo.
Kayak Tamara Bleszynski.
Lihat tuh, wow, badannya kayak gitar Spanyol, Pak.
Ngerayu-ngerayu pasti ada maunya tuh.
Biasa, Po. Nih.
Elah, surat doang tuh.
Kagak ada tempelannya gitu.
Yang warna biru kalau kagak warna hijau.
Yang hijau aja deh, Mpok.
Ribu kan?
Hitung aja dulu dah.
Aduh, kalau 50 ribu, gaji ayah bisa habis, Pok.
Kagak ngape deh.
Ini surat buat siapa?
Buat Babelu apa buat Bang Ramji?
Nih, Mpok, dengerin ya.
Ada orang Cina di Keranji.
Pastinya buat Abang.
Panji. Waduh, dia pakai pantun segala. Nih, gua balas ya.
Ada buaya yang makan ikan patin.
Kalau ada tempelannya.
Nih surat bakal selamat lahir batin.
Cinta emang sama lu.
Uang bener semua ini.
Ya elah, ya bener lah, Gan.
Emangnya si Itoh itu kerja di mana sih?
Anak ayah sekarang kerja sama orang kaya.
Aye dengar katanya.
Juragan mau ngegadein.
Kebun singkong sama Pak Kades.
Bener kagak tuh?
Kamu mau beli?
Kalau juragan kasih.
Sekalian sama kebun kelapanya.
Juragan tuh yang sebelahnya.
Elah juragan dia serius.
Lu kira gua nggak tahu?
Ini surat buat pacarnya si Ito kan?
Eh, lu denger, mulai sekarang.
Ya, ya. Kalau ada surat buat pacar Ito.
Buat babenya siapa aja?
Kagak pakai tapi-tapian. Kalau lu nggak gue, lu.
Gua pecat lo. Hah? Biar adek-adek lu.
Masa bodoh, nggak ada urusan.
Baru pulang kerja lu, Ji?
Si itu masih sering ngirim suratnya.
Dia nggak kenapa-napa.
Kan di Jakarta itu doang sih yang.
Dia itu orangnya setiaan kok.
Lu kalau udah dia pulang, lu langsung nikahin dia ya.
Iya, Nyak, makasih, Nyak. Udah dulu ya.
Nya mau ke rumahnya si Tamrin. Iya.
Maknya baik sama gue.